Suasana sebuah hotel di Jalan Sriwijaya, Semarang, Jawa Tengah.
Pada Kamis siang ramai setelah adanya penemuan mayat di kamar 106.
Korban diketahui bernama Melianti, wanita 24 tahun asal Subang, Jawa Barat.
Tewasnya korban kali pertama diketahui Suwarno.
Petugas resepsionis yang menyambangi kamar korban untuk menanyakan masa perpanjangan menginap.
Waktu itu, saat pintu diketuk, tidak ada respon dari dalam kamar.
Akhirnya, Suwarno membuka paksa kamar dengan pintu duplikat.
Suwarno terkejut setelah mendapati korban berada di dalam lemari dalam kondisi tidak bernyawa.
Check out kan? Tadi saya bersihkan barang-barangnya, buka lemari, ada. Emang mayatnya di dalam lemari, Mas? Iya. Korban di dalam lemari? Iya.
Waktu itu telanjang atau pakai pakaian lengkap?
Terakhir terlihat kapan, Mas? Terakhir terlihat. Kemarin waktu bayar.
Polisi menduga korban tewas akibat dibunuh oleh orang terdekat.
Terakhir kali korban terlihat bersama seorang pria.
Sekitar jam 11, Polsek Semarang Selatan menerima telepon dari masyarakat.
Bahwa Pak ada terjadi pembunuhan di Hotel Phoenix.
Kemudian anggota saya langsung datang ke TKP.
Ternyata dicek betul ada kejadian.
Jadi seorang perempuan meninggal di dalam almari di kamar 102 Hotel.
Panik. Kondisinya gimana tadi?
Kondisinya kaki di atas, nekuk.
Jadi almari tekuk, kondisi kaki di atas.
Luka-luka tidak ada atau memar-memar.
Kaki dua memar, pipi memar.
Polisi kini tengah memburu pria yang diduga sebagai pelaku pembunuhan.